Gawat kali si kompor gas itu ya.
Kau tengok nih.
Selain berantakin kamar kau.
Kayaknya dia curi sesuatu dari kamar kamu.
Itulah aku nggak tahu, Man.
Tapi yang kulihat.
Dia kayak masukin sesuatu gitu ke kantongnya.
Nah, sekarang cobalah kau cek dulu kamar kau nih.
Lo beli jaket baru?
Iya, tadi di sebelah ada toko.
Baju terus gue beli sekalian aja deh.
Dan gue juga beliin ini buat lo.
Ini buat gue.
Ini cantik banget.
So sweet banget sih lo.
Wulandari.

Aduh, kenapa gue malah jadi mikirin Wulandari sih?
Sam, Sam, stop, Sam. Stop mikirin dia, stop mikirin dia.
Lo harus bisa move on, ASM.
Lo mikirin apaan sih?
Gue cuma terbawa suasana aja, cuma terbawa suasana.
Dan gue gak nyangka lo mau nerima pemberian gue.
Ih, apaan sih, Sam?
Semua yang dari lo pasti gue suka dan gue gak akan pernah nolak semua yang dari lo.
Ada yang gue pengen tanyain sama lo.
Yaudah, tanyain aja mau tanya apa.
Ya, lo kan udah tahu perbuatan lo dan Bella itu salah.
Kenapa lo gak aduin ke Pak Umar aja?
Sam, gue gak mungkin dong ngaduin ke Pak Umar.
Kan gue pernah bilang sama lo, kalau gue gak berani sama Bella.
Kalau Bella tahu gue yang ngebocorin semua.
Aku tuh bakalan jadi lemper sama gorengan.
Buat apa lo takut?
Kan sekarang udah ada yang ngelindungin lo.
Lo tuh ternyata sweet dan gentle banget ya, Sam.
Tapi gimana? Berarti lo mau ngaduin ke Pak Umar soal perbuatan lo dan Bella yang salah itu kan?
Kalau gue ngaduin semuanya ke Pak Umar, gue juga ikut kena hukuman.
Karena gue terlibat.
Hukuman lo kan bisa dibagi ke gue.
Nanti kita kerjain bareng.
Jadi maksud lo, lo mau ngeringanin hukuman gue nanti?
Ya ampun Sam, lo tuh sweet banget sih.
Gue mau deh kalau itu buat lo.
Feeling gue emang benar.
Lo itu cewek hebat. Gue bangga sama lo.
Ini rupanya barangnya.
Waalaikumsalam. Akhirnya kalian pulang juga.
Kok kamu basah kuyup kayak begini?
Tiana, kamu kok biarkan Wulan itu basah kuyup kayak begini, kan lagi sakit.
Iya, tadi.
Tadi aku belajar kelompoknya sambil main air.
Emangnya itu tugas kelompok apa ya yang sampai basah-basah kuyup kayak begini?
Jadi gini Om, tadi kita itu bikin drama Jaka Tarub, ya kan?
Nah, Om tahu kan drama Jaka Tarub?
Nah, terus habis itu kita jadi bidadari bidadarinya.
Kebetulan di sini yang paling cantik Sisi, jadi Sisi yang jadi Nawang Wulan.
Kalau Karin sama Wulan mah biasa aja, bidadari biasa.
Terus nggak sengaja Wulannya kecebur terus basah.
Gitu, ini kan.
Pa, Papa jangan marah ya.
Lagian aku udah gak kenapa-napa kok. Aku udah mendingan nih.
Boleh cek tuh. Nggak panas kan?
Udah deh, Om, Tante, Karin sama Sisi pamit pulang dulu ya.
Terima kasih ya.
Makasih ya, Om. Iya.
Rin, makasih ya.
Udah salin cepet, basah kayak begini.
Loh, ini apa-apaan sih Devon? Kok berantakin kamar gua?
Aneh aja tuh orang.
Eh, gawat kali si kompor gas itu ya.
Kau tengok nih, selain berantakin kamar kau, kayaknya dia curi sesuatu dari kamar kau.
Aduh, itulah aku nggak tahu, Man. Tapi yang kulihat, dia kayak masukin sesuatu gitu ke kantongnya.
Sekarang cobalah kau cek dulu kamar kau nih. Mana tahu ada yang hilang kan?
Yaudah, aku cek lah.
Eh, Man, kabarin aku kalau ada apa-apa.
Aduh, puisi-puisi gue juga nih.
Perasaan semuanya ada.
Azan. Gue sholat aja dulu deh.
Ya Allah, hamba percaya bahwa Engkau tidak akan memberikan hamba suatu masalah di luar kemampuan hamba.
Maka dari itu, hamba berserah diri kepadamu ya Allah.
Hamba yakin bahwa Engkau lebih tahu apa yang terbaik untukku.
Amin ya.
Percaya bahwa engkau tidak.
Engkau lebih tahu.
ya ya pak
Amin ya rabbal.